Selamat tidur, Putri.
Selamat tidur, Bunda Dari.
Aduh.
Aduh.
aku bukan hantu
Tolong, ada hantu.
Tolong, ada hantu.
Hah? Itu kayak ada orang suara minta.
Ngapain kamu di sini?
Kamu kenapa muka cemong gitu semua?
Kalau anak saya jadi merepotkan begini.
Saya baru aja pulang dari Belanda.
Bukannya Bapak perginya ke Depok?
Kamu jangan kenceng-kenceng kayak begitu.

bisa ketahuan gue nanti
Sekarang kita pulang ya.
iya pak ustadz
Ya. Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Pak Ustadz pamit dulu ya.
Assalamualaikum.
Apa-apaan sih teriak-teriak?
Ma, mana makanannya? Ini semuanya kok masih mentah?
Kita kan mau piknik.
Yeay, lagian siapa juga yang janjiin mau masak? Mama gitu.
Kalau Papa emang mau masak, Papa masak aja sendiri.
Mama mah ogah, mendingan juga mama pergi ke salon.
Mama mau spa, Mama mau creambath biar cantik.
Anak-anak, Ojak minta maaf.
Makanannya belum dimasak.
Ya apa-apa, gimana sih, kita kan udah siap dari tadi.
Ya, kok bata sih, Pak?
Kalau yang Putri izin ke dapur sebentar ya.
Putri mau ngapain?
Pokoknya Putri mau bikin kejutan, boleh ya, Kol?
Ya udah, boleh dah, boleh, boleh.
Teman-teman jangan pulang dulu, tunggu sebentar ya. Bunda.
Putri kangen sama Bunda.
Putri, kamu kenapa menangis?
Ingat Bunda, Bunda dari.
Dulu Putri sering bantuin Bunda masak.
Oh iya, tapi Putri nggak boleh sering-sering nangis.
Nanti Bunda malah sedih di atas sana.
Kamu memang anak yang pintar, Putri.
Kok masak sendirian?
Kenapa Putri gak minta bantuan Bunda Dari?
Sini, Bunda Dari bantuin.
Boleh, Bunda Dari.
boleh listeners bayangkan
anak anak ini ada bau apa ya
Anak-anak, ini ada bawa apa ya? Harum banget.
Harum banget. Kayak bau masakan.
Siapa yang masak ya?
Tadi kan yang ke dapur cuma Putri.
Si Putri itu lagi sama penyihir.
Slice, slice, slice, slice.
Di sini pasti ada penyihirnya.
Yuk, kita masuk bareng-bareng.